Kalau sampai mama saya tahu, saya akan bongkar rahasia kamu ke Papa Surya dan Andi.
Berani-beraninya ya kamu merintah saya.
Ingat Elsa, kalau sampai Andin tahu semuanya, penjara sudah menunggu kamu.
Karena kamu sudah membuat kebohongan yang besar.
Saya, Andin Karisma Putri, membuat surat perjanjian ini dengan sadar dan tanpa paksaan bahwa saya akan berusaha terus untuk membuat suami saya, Aldebaran Alfari, mencintai saya dalam waktu 6 bulan.
Sejak 24 Oktober sampai dengan 24 April.
Namun bila dalam kurun waktu 6 bulan tersebut Aldebaran Alfahri belum juga mencintai saya.
Saya akan menyerah.
Andin gak mau mempertahankan pernikahannya.
Perjanjian ini dengan sadar dan.
Sebenarnya kenapa sih mereka bikin surat kayak begini?
Aku gak tahu, Ma.
Mereka ada masalah apa?
Aku nggak tahu.
Kalau gitu biar aku hubungin Andin ya.
Aku tanya sama dia sebenarnya pernikahannya dia sama Al itu ada apa?
Gak usah telepon.
Biar papa yang urus.
Kalau gitu kamu cepet tanya sama mereka.
Sebenarnya pernikahan mereka itu kenapa?
Kamu jangan kasih tahu siapa pun soal masalah ini.
Nggak Elsa, nggak Nino, siapa pun nggak boleh tahu.
Mau ketemu Aldebaran.
Mamah mau ketemu lagi sama mamahnya Nino.
Jangan sampai mamanya Nino ngomongin aneh-aneh ke mama.
Ya, mungkin Elsa bisa berguna.
Aldebaran, kenapa dia nelfon gue?
Halo?
Mertua kamu sebentar lagi mau ketemu sama mama saya.
Kamu pastikan mertua kamu gak bicara macem-macem tentang Andin.
Apalagi tentang masa lalunya yang kalau dia mantan napi.
Kalau sampai mama saya tahu.
Saya akan bongkar rahasia kamu ke Papa Surya dan Andin.
Berani-beraninya ya kamu merintah saya.
Kalau sampai Andin tahu semuanya.
Penjara sudah menunggu kamu.
Karena kamu sudah membuat kebohongan yang besar.
Kamu manfaatin saya?
Udah semena-mena ya sama saya.
Kamu denger ya.
Kamu bisa dapetin.
Termasuk menyuruh saya.
Apa aku ajak Elsa makan pagi aja ya?
Soalnya belakangan Elsa kok nggak nafsu makan.
Kasian nanti kalau sampai sakit.
Gak mau, jangan maksa dong.
Elsa kok marah-marah sih?
Marah sama siapa ya dia?
Tadi tuh mama mau ngajak Elsa sarapan.
Tapi dia kayaknya marah-marah deh.
Gak tau marah sama siapa.
Mau gak mau kamu harus mau, Elsa.
Karena saya nggak pernah main-main dengan kata-kata saya, Elsa.
Saya bisa bongkar kebusukan kamu kapan pun.
Kamu hanya cukup melakukan apa yang saya perintahkan.
Tapi sekali ini aja dan.
marah marah sama siapa
Nino nggak boleh tahu apa pun soal ini.
Yang ada malah makin runyam.
Bisa-bisa gue kehilangan Nino untuk selamanya.
Kalau ditanya jawab.
Lagi kesel sayang.
Aku dari tadi diteleponin sama orang-orang KTA.
Nawarin kredit ke aku.
Ya gimana sih?
Kesel aja, jadi marah-marah.

Aku kok gak yakin ya dengan kata-kata Elsa.
Pasti ada yang disembunyikan lagi.
Semoga Elsa bisa diandalkan.
HP kamu dari tadi sibuk terus.
Tadi saya habis teleponan sama rekan kerja saya, Pak.
Ada apa, Pak?
Kamu sekarang di mana?
Papa mau ketemu kamu.
Saya lagi di jalan mau ke kantor, Pak.
Papa ke kantor kamu sekarang.
Assalamualaikum warahmatullahi.